Saya sudah dengar dari tadi Dengarin dulu. Sangat mengancam hak.

Adu mulut mewarnai eksekusi tanah sengketa antara keluarga di Cilacap, Jawa Tengah, Rabu pagi.
Pihak termohon menolak proses eksekusi yang dilakukan oleh jurusita Pengadilan Negeri Cilacap.
Mereka menolak jurusita Pengadilan Negeri Cilacap melakukan eksekusi.
Alasannya, tanah seluas 1.990 meter persegi ini telah bersertifikat atas nama Listyoningsih.
Sementara petugas tetap menjalankan putusan dari pengadilan.
Apalagi putusan hukum ini sudah sampai pada peninjauan kembali yang dimenangkan oleh pemohon atas nama Sastro Prayitno.
Objek ya itu harus sangat jelas kayak begitu. Tetapi tega-teganya pengadilan itu menjalankan suatu putusan yang menurut saya atau menurut HIR lah ya, atau menurut hukum syarat yang ditetapkan oleh syarat-syarat itu tadi tidak terpenuhi gitu loh. Ini artinya kan suatu kejahatan terhadap hukum. Setelah mediasi berjalan alot, proses eksekusi lahan ini berhasil dilakukan.

Telah berkekuatan hukum tetap, jurusita Pengadilan Negeri.
atau menurut hukum syarat yang ditetapkan oleh syarat syarat yang tadi tidak terpenuhi
Atas nama Sidarta Istanto harus melakukan pengosongan bangunan ruko. Karena jelas putusan inkrah Pengadilan Negeri sampai PK itu menyebutkan bangunan rumah.